Tumben kamu pinter.
Kadang-kadang sih, Bos.
Dulu dulu, tenang aja, ada.
Gerah banget saya nih, Bos.
Kepanasan kayak ada api.
Ya jangan berisik.
Ada hantu bola api, Bos.
Jadi nakut-nakutin warga gitu namanya.
Ih, Pak RT.
Saya cuma nggak mau kalau sampai ada korban lagi.
Bener tuh Pak RT. Bener tuh Pak RT.
Iya, sabar dulu, sabar dulu.
Jangan terbawa emosi.
Sekarang ini kan saya sudah ada bala bantuannya.
Trio dak dikduk hansip-hansip saya.
Jadi insya Allah saya dan Dak Dikduk itu akan menjaga.
Keamanan dan juga kenyamanan kampung sini.
Asal didukung sama para warga, setuju ya?
Setuju, Pak RT.
Kalau pada kekeh di sini juga.
Saya sih milih pindah aja.
Karena buat saya, nyawa itu lebih penting daripada tempat tinggal.
Kalau sampai hantu itu marah lagi.
Ya kita ngalah aja.
Jangan kita malah nantangin.
Ingat ya bapak-bapak.
Dan gak ada yang jual.
Aja tanah kita ya. Dari sini. Serem. Serem iya. Aduh.
kita dari sini
Berat.
Aduh, pada ngapain sih?
Bang, buruan.
Buruan, Pak.
Ada apaan sih?
Ada hantu.
Habis.
Ada.
ada apaan sih
Aja.
Itu, Bang.
Hantu.
Hati.
Pak.
Aku.
ada apaan sih
Aku.
Aku.
Aku.
Aku
Aku.
ada apaan sih
ada apaan sih
ada apaan sih
ada apaan sih
ada apaan sih
ada apaan sih
Aku
ada apaan sih
ada apaan sih
Aku
ada apaan sih
Aku
Thank you.
Aku.
Itu.
Panas. Panas.
Ayo buruan.
Kabur.
ada apaan sih
Mana? Hah? Mana?
Katanya.
Ada hantu.
Bola api itu.
Mana buktinya?
ada apaan sih
Takut, bos. Mungkin.
Dia tuh takut.
Sama kita.
Kita ini yang
Ganteng-ganteng.
Betul tuh, Bos.
Buat.
Komandan. Siapa dulu?
Dulu dong. Siapa dulu dong?
Sembarangan.
Kamu kalau.
Ngomong, boya siapa?
Dulu dong.
Aku bosnya.
Dak.
Duk. Eh? Elah, walah. Eh.
Eh, siapa kamu?
Bos Komandan, ini gerak-geriknya mencurigakan, Bos Komandan.
Betul tuh, Bos. Mendingan kita interogasi aja tuh, Bos.
Eh, siapa kamu?
Ya, bos komandan dia nggak mau nyaut.
Tunjukin siapa lo sebenarnya.
Buka tuh. Songko.
Palanya. Biar kita.
Siapa lo sebenarnya?
Eh, tunjukin wajah asli kamu. Siapa kamu sebenarnya?
Yalah, kok malah diem aja?
Buka, Bos Komandan.
Adalah waduh.
Malah terbalik, kepala ente, malah kaki.
Banaspati.
Ya, ngumpet di mana nih?
Kamu gimana sih? Hah?
Bukannya dilawan hantunya malah kabur.
Ya, abang gimana sih?
Kan abang selaku ketua Hansip dan pimpinan Hansip.
Bos Komandan Ansip harusnya berani.
Ninggalin kita berdua ya, Duk ya.
Sembarangan aja kamu.
Eh, aku tuh kabur.
Ya karena hantunya tuh serem.
Makanya aku lari duluan.
Ya, abang udah ninggalin.
Eh, bos kecap.
Nih, dengerin ya.
Ini warga jangan sampai tahu dengan kejadian ini.
Termasuk Pak RT kita.
Ya, Semprul.
Emang kenapa kalau warga sama Pak RT tahu?
Masalah buat lo.
Gua kagak ngerti dah.
Udah bilang kayak gitu, budek lu.
Nanti kalau hantunya denger gimana?
Bahaya, diikutin lagi kita.
Emoh aku.
Hidup tuh, budeknya kambuh.
Kalau mau kopi denger dia.
Dulu, dulu, tenang aja, ada dik.
Gerah banget saya nih, Bos. Kepanasan kayak ada api.
Ayo jangan berisik.
Ada hansip, ada hantu bola api, Bos.
Aduh, Pak De.
Ada.
Ada api, Bos.
Aku.
Nggak mau. Aduh. Bos, ada api, bos.
Teror hantu bola api makin menjadi-jadi, Pak RT.
Semalam aja kita diteror sama hantu bola itu, Pak RT.
Katanya Pak RT sama Hansip Dakdikduk bakal menjamin keselamatan kita semua.
Sabar, Pak, sabar.
Jangan kebawa emosi.
Kalau begini caranya mah kita pindah ya dari sini.
Harus pindah aja kalau gini, Pak RT.
Bapak dan Ibu juga menenangkan dong anggota keluarganya.
Jangan terbawa emosi.
Bahaya nanti ada provokasi, provokator bagaimana?
Naon sih?
Pegang, Pak Rete.
Kalian ini gak boleh atuh main salah-salahan.
Ini kan bukan salahnya Pak Rete, apalagi salahnya Bang Hansip.
Ini semua tuh musibah.
Saya aja yang kena musibahnya udah bisa pasrah.
Nah, kalau bapak-bapak sama ibu-ibu mau pindah.
Iya juga sih, Bu Ranti.
Ranti aja kena musibah.
Bu Ranti aja nggak salahin Pak RT.
Masa kita salahin Pak RT?
Ya udah kalau gitu, Pak RT terima kasih.
Ayo udah, mendingan sekarang pada baru-bar aja.
Maaf ya, Pak RT. Ya.
Iya, Pak Rete.
Pak Rete, gak usah GR. Saya teh bukan ngebelain Pak Rete.
Kerupuk sama pisangnya yang makasih.
Eh, Pak Rete itu buat.
Pak RT, itu buat Ali sama Rafa.
Hah, sia teh.